Setiap hari biar Kang Akum tuh punya banyak kerjaan, banyak uang. Tapi begitu Kang Akum banyak kerjaan, saya tuh jadi takut. Takut kalau dia tuh tertarik sama perempuan lain. Dan saya nggak pernah ngerasa aman.
Kamu teh nggak takut kalau suatu saat Koswara itu dapat penumpang bos besar, terus bos besar itu teh tertarik sama Koswara?
Koswara diajak kerja, Koswara jadi sukses.
Sementara kamu makin tua, makin gembrot, perut kamu teh udah gembyar-gembior.
Kamu gak ngurus badan.
Tapi kalau kamu punya uang sendiri, kamu bisa ngurus badan, makin cantik.
Koswara jadi takut kehilangan kamu. Kulkas barunya udah datang. Sebentar ya. Waalaikumsalam. Ini teh namanya konsep pengalihan. Kalau kamu di rumah.

Iya, Pak. Bapak ke masjid dulu. Iya, Pak. Assalamualaikum. Salam. Semuanya jadi cepat dan lancar kalau Pak Kades bekerja sepenuhnya untuk warganya.
Anu Pak.
Saya itu diajak bergabung di biro yang lain.
Sejujurnya saya sudah mendengar berita itu, Bu Yoyo.
Pak Mustaqim udah dengar?
Menurut Bapak saya harus bagaimana?
Kalau boleh saya menyarankan sesuatu sama Bu Yoyo.
Saya juga pengen yang terbaik buat saya.
Bu Yoyo kan bukan pegawai di Subur Makmur ini.
Bu Yoyo nggak punya kewajiban untuk mengirim orang melalui biro ini.
Dan dia juga boleh kok bebas mengirimkan ke biro mana saja.
Tapi kalau Bu Yoyo tanya kepada saya, apakah saya sedih?
Tapi saya kan nggak punya hak untuk menghalangi karir Bu Yoyo.
Saya jadi semakin bingung, Pak.
Bu Yoyo, saran saya, Bu Yoyo lakukan yang terbaik menurut Bu Yoyo.
Arisannya dilanjutkan, Pak Ustadz.
Saya perlu modalnya sekarang, Pak Ustadz.
Kan gitu perjanjiannya.
Kamu tahu perkara apa yang paling buruk di dunia?
Pasti tidak tahu.
Perkara yang buruk di dunia adalah.
Perkara yang buruk adalah perkara uang dibicarakan di awal.
Ambil dulu barangnya.
Nanti kalau laku baru dibayar.
Tapi perjanjiannya tetap.
Kalau kamu tidak mau ya tidak apa-apa.
Asal kamu tahu, kesalehan seseorang itu.
Dilihat dari teguh tidaknya dia memegang perjanjian.
Iya, Pak Ustadz.
Udah masuk waktu maghrib, siapa yang giliran ajan?
Dari awal.
Kalau selisihnya cuma 10.
Itu atau mungkin ada.
Ingat lagi, buat beli apa? Aa tidak tahu.
Kalaupun Aa belanja apa-apa kan pasti Aa ada bonnya.
Buat apa uangnya?
Esi teh jauh-jauh, A, carinya.
Coba Aa kemanain uangnya?
Bukan Aa habiskan, tapi.
Terus kalau bukan Aa bisa, Aa kemanain?
Pinjamkan ke Koswara.
Kalau Aa yang kerja ke luar negeri?
Terus Aa kirimin uang buat Esi.
Esi minjemin ke orang lain tanpa sepengetahuan Aa.
Abang nggak pernah hargain kerja keras Esi.
Aa pinjemin uang kita sebanyak itu ke orang.
800 ribu itu nggak sedikit, A.
Terus gimana kalau Koswara nggak bisa bayar?
Kita itu kemarin baru kekurangan uang, A.
Hampir aja Febri tuh gak bisa studi banding.
Gimana kalau kita ada kebutuhan mendadak?
Ini rumah ambruk.
Kita mau pinjam sama siapa?
Siapa yang mau minjemin kita?
Dan gak akan ada orang yang mau minjemin kita.
Yang ada orang-orang tuh bukan minjemin.
Malah nyeritain kesusahan kita ke mana-mana.
Aa tidak akan ulangi lagi.
Semua orang juga pengennya leye-leye di rumah, A.
Kumpul sama anak istri.
Tapi kali ini kondisi yang harus bikin kita tuh pisah.
Dan kita nggak harus ribut kayak begini.
Aa teh ngambek.
Kita itu bukan orang yang kelebihan uang.
Siti harus kerja keras untuk setiap real yang kita kumpulin.
Dan Esi teh pergi jauh-jauh ke luar negeri bukan untuk mencukupi kebutuhan orang.
Untuk mencukupi kebutuhan kita.
untuk mencukupi kebutuhan kita
sit harus mencukupi kebutuhan kita